Saya akan memberikan tanggapan sekilas yang selanjutnya akan disampaikan oleh para wakil ketua yang hadir dan para senior yang hadir di sini.
Intinya sih kami menilai bahwa permohonan ini lebih banyak narasi, asumsi, hipotesa daripada menyampaikan bukti.
Dan saya baru dengar dari Pak Kaligis tadi pagi, dia bilang narasi itu bukan bukti.
Begitu juga asumsi itu bukan bukti, sesuatu yang harus dibuktikan.
Begitu juga patut diduga dan sebagainya yang disampaikan tadi, sesuatu yang memang harus dibuktikan.
Jadi lebih banyak opini yang dibangun, narasi yang dibangun, tertulis, tanggapan tertulis kami kepada Mahkamah Konstitusi.
Secara umum tidak ada sesuatu yang sulit bagi kami untuk menjawab atau menanggapi permohonan itu.
Oleh karena seperti yang saya katakan tadi, lebih banyak merupakan.
Narasi, dugaan, patut diduga, dan lain-lain sebagainya bukan sesuatu yang merupakan fakta yang harus diungkapkan dalam persidangan.